Acara ngunduh mantu Kaesang dan Erina akan digelar di Solo pada Minggu 11 Desember 2022. Pasangan
Pengantin Kaesang Pangarep dan Erina Gudono akan dikirap dengan kereta kuda. Sebanyak 12 kereta
Kuda akan mengantar pasangan pengantin ini menuju Pura Mangkunegaran yang menjadi tempat
Tasyakuran pernikahan Kaesang Erina. Diperkirakan ada sekitar 3.000 tamu undangan yang akan menghadiri.
Acara tasyakuran ini baik masyarakat umum maupun pejabat negara dan tamu VIP serta VVIP. Untuk
Mengantisipasi kemacetan serta agar tidak mengganggu aktivitas warga Solo, panitia bersama
Pernikahan Kaesang Erina menyiapkan 15 titik kantong parkir serta 200-an armada bus ditambah
Alat transportasi tradisional andong dan beca. Nantinya semua tamu akan dijemput dan diantar.
Kembali ke lokasi parkir.
Yang telah disiapkan. Jadi nanti ada 12 hotel, ya? Siap. Ya, 12 hotel yang akan menampung tamu-tamu yang dari
Luar. Dari 12 hotel itu akan disiapkan shuttle bus. Sifatnya nanti diangkut dari hotel, drop out.
Drop in di Mangkunegaran. Bagi tamu undangan yang tidak menginap di hotel, disiapkan.
Dua pos, yaitu di Manahan dan
Kantong parkir disiapkan di lahan bangunan strategis hingga sekolah yang diperkirakan mampu.
Menampung 2.470 kendaraan. Hal ini dalam upaya mencegah kemacetan lalu lintas. Sementara itu,
Pihak Pura Mangkunegaran terus berbenah dan mempercantik Pura Mangkunegaran. Selain melakukan
Pengecatan ulang, juga dilakukan perbaikan sejumlah fasilitas. Seperti mempercantik kolam air mancur.
Dan taman di sekitar Pendopo Mangkunegaran. Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.